Balai Besar Teknik Kesehatan Lingkungan dan Pengendalian Penyakit.
BTKLPP Surabaya sebagai salah satu laboratorium pemeriksa virus corona.
Menjamin ketersediaan bahan kimia reagen untuk mendeteksi hasil swab pasien bergejala.
Dalam sehari BBTKLPP Surabaya menerima swab virus corona sebanyak lebih dari 200 sampel.
Dari berbagai rumah sakit rujukan di Jawa Timur, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur,
Dan Dinas Kesehatan Kabupaten atau Kota.
Dalam satu hari yang sama pula, laboratorium BBTKLPP mampu mengeluarkan hasil tes virus corona.
Sebanyak 100 sampel.
Untuk mendapat hasil tes virus corona menggunakan PCR di laboratorium.
Dibutuhkan bahan kimia regen untuk proses ekstraksi dan alat PCR.
Meski saat ini pasien bergejala di Jawa Timur.
Kian meningkat, Laboratorium BBTKLPP menjamin ketersediaan reagen selama masa pandemi COVID-19. Isu yang berkembang itu adalah yang habis itu mungkin barangkali ya, yang reagen reaksinya, reagen ekstraksinya. Nah, ini mungkin yang sulit di lapangan ya. Banyak sih ya kondisi-kondisi yang seperti itu ya. Kalau tapi di balai besar kita, di BBTKL kita sampai saat ini masih tersedia.
Jadi artinya ya kami perkirakan sampai satu minggu ke depan.